Kegiatan misa Natal di sana dan apakah ada sedikit toleransi begitu, nilai-nilai toleransi yang ada di sana?
Seperti halnya yang ada di katedral begitu dengan adanya lahan parkir di Masjid Istiqlal. Silakan Rima.
Ya Iqbal, terima kasih. Saat saya berada di Gereja Katedral Hati Kudus Yesus saat ini saya merasakan bahwa saya benar-benar tinggal di Indonesia.
Karena keberagaman sangat terasa di sini. Tidak hanya ketika kita masuk ke gereja ini, tidak hanya kita melihat satu suku.
Ada suku Jawa, ada Cina, kemudian ada juga dari Ambon, dari Maluku. Teman-teman semua yang ada di sini tergabung dalam satu gereja, yakni Gereja Katedral.
Dan sejak malam hari tadi, jika saya bisa mengakumulasikan hingga saat ini, misa berlangsung cukup damai.
Dan juga dengan shift sekitar 1 jam setiap kali shift misa dilakukan dalam satu kali misa.
Hitungkan akumulasi sekitar ada 10.000 jemaat yang datang ke Gereja Hati Kudus Yesus hingga pada siang hari ini.
Dan pada hari ini dipimpin oleh Romo Fusi Nuswantoro juga misa terakhir pada siang hari ini berlangsung cukup khidmat sekali.
Dan pada siang hari ini merupakan misa terakhir dan akan dilanjut lagi pada misa selanjutnya, yaitu pada pukul 5 sore hari nanti.
Pada hari ini di Gereja Katedral Hati Kudus Yesus membawa sebuah tema yang cukup menarik.
Yakni tema bahwa sudah dilahirkan.
Perayaan sudah dilahirkannya pemberi selamat atau juru selamat di kota Daud.
Ini menunjukkan bahwa mereka ingin merayakan bahwa pada hari ini adalah hari kemeriahan bagi umat non-muslim atau umat Kristen.
Maksud kami untuk memberikan perayaan kepada Tuhan mereka, yakni Yesus.
Syukur kepada Tuhan terkait dilahirkannya Juru Selamat pada hari ini dan juga membawa pesan-pesan perdamaian.
Pesan-pesan perdamaian ini disampaikan secara keseluruhan.
Yaitu baik seluruh umat Kristiani ataupun seluruh warga Indonesia secara keseluruhan, mereka berdoa dan juga memberikan pesan-pesan terkait toleransi.
Tidak hanya itu yang cukup menarik bagi saya hari ini, yaitu.
Misa pada hari ini tidak hanya dihadiri oleh umat Kristiani atau umat Katolik yang tergabung dalam gereja katedral di Paroki Surabaya ini.
Mereka juga dihadiri oleh sejumlah mahasiswa dari Universitas Islam Negeri Sunan Ampel.
Ini menunjukkan bahwa keberagaman cukup terasa di sini.
Sehingga perdamaian dan juga rasa aman semakin dirasakan oleh jemaat yang melakukan misa sejak pukul 7 pagi hari tadi hingga saat ini.
Tidak hanya pihak keamanan saja yang hadir sehingga mereka menjadi merasa aman.
Tapi juga umat muslim yang selama ini diisukan terkait isu-isu terorisme.
Banyak sekali dilakukan oleh umat muslim yang membuat mereka khawatir selama ini terkait isu-isu intoleransi yang terjadi di negara Indonesia beberapa bulan terakhir.
Ternyata kehadiran mahasiswa Universitas Islam ini.
Yang mereka pasti sudah merupakan mahasiswa Islam.
Turut menghadiri misa pada pagi hari ini memberikan rasa aman tersendiri bagi seluruh jemaat yang hadir pada siang hari ini.
Mereka mengaku tadi sempat merasakan bahwa kekhawatiran atas intoleransi yang terjadi di Indonesia pada akhir-akhir ini hilang seketika.
Ketika hadir sejumlah umat muslim datang ke gereja ini turut mengikuti misa Natal.
Dan juga turut memberikan pesan-pesan perdamaian kepada masyarakat atau seluruh jemaat yang datang di gereja katedral ini.
Dan rencananya pada sore hari nanti akan juga dilakukan misa yang dihadiri oleh Romo Fusi kembali untuk memberikan misa lanjutan kepada jemaat yang memang belum menghadiri misa-misa sebelumnya pada siang hari ini.
Dan diperkirakan pada sore hari nanti akan ada sekitar 5.000 jamaah lagi yang akan hadir di sini hingga malam hari nanti.
Baik Eka Rima, tentunya ini kita harap semuanya ataupun dari pagi hingga keesokan harinya dan tahun-tahun berikutnya akan tetap aman dan juga damai.
Salam damai untuk.
Jemaat yang ada di sana.